Jadi dari runtutan ini mungkin Anda bisa menganalisis secara konteks sosial politik, secara politik apa ini kemudian imbasnya bagi pemerintahan Presiden Joko Widodo?
Ya, kalau Jokowi tidak merubah mindset, ya masih tetap berpikir akan ekspansi ya ekonominya, itu dia akan tergelincir.
Pasti itu, yakin deh sama saya. Ya kan.
Karena apa? Karena itu mimpi-mimpi kebangkitan ekonomi di seluruh dunia, ya, Eropa, kemudian di Amerika, Jepang, Korea, ini semua lagi turun semua memang.
Ekonomi nurun ini bagaimana kita mitigasi.
Supaya rakyat yang tadinya bekerja di pabrik otomotif gara-gara tidak ada spare part lagi dari Cina ya.
Bulan Maret kira-kira Cina udah stop nih, karena kemarin kan pada berhenti waktu Imlek diperpanjang liburnya.
Berarti Jokowi harus berpikir bagaimana orang-orang pengangguran ini.
Di sektor baju ya, ini garmen ini kan paling terdampak nih karena kita raw material dari Cina.
Bagaimana ini mengatasinya?
Jadi ini dimensi ekonominya.
Ini menurut saya akan memukul kalau mindsetnya masih misalnya ke LBP kemarin.
Ini harus cepat mendatangkan kembali TKA dari Cina.
Nggak bisa, udahlah kita nyerah dengan situasi ini.
Nah, kalau DPR nanti, kalau dia panjanya itu Komisi 1, itu memang saya agak bingung tadi lihat Komisi 1 di CNN tadi.
Kenapa dia itu mencampuri urusan yang sifatnya itu di komisi.
Kalusnya dia melihat nih global war-nya.
Global war satu, virus ini kan di mana.
Mana menyangkut global war.
Antara Cina sama Amerika yang punya senjata-senjata biologis ya.
Ini cuma virus, bakteri.
Ini cuma Amerika, Israel biasanya, tambah Cina.
Nah, dia harus juga kalau panjanya Komisi 1 ini juga harus melihat global war.
Jadi kelanjutan perang trade war antara Amerika dan Cina nih lanjut dengan perang biologi misalnya.
Tapi kalau dia mau spektrumnya lebih luas tadi mau ke kesehatan, public health system.
Dia harusnya Komisi 9 masuk.
Jadi memang harusnya ada pansus ya.
Dan pansus ini harus dibatasin bukan untuk misalkan dia against negara.
Kalau udah urusannya begini krisis, memang dia harus saling berbagi.
Cuman memang ini kecepatan Jokowi diminta di sini.
Kalau menurut saya sih sebenarnya langkah Jokowi, langkah satunya itu memang harus menunjuk satu orang.
Kalau dalam SBY waktu flu burung, dia tunjuk Bayu Krisnamurti, waktu itu wakil menteri apa gitu ya, wakil menteri pertanian atau apa.
Sebagai ketua komite penanggulangan flu burung.
Nah, itu harus ada kita.
Ya supaya komando.
Contoh ya di Amerika ya.
Amerika itu untuk menaikkan triple warning ya dari oranye ke merah itu yang bertanggung jawab namanya CDC.
Dia CDC itu selain prevention penyakit apa segala, membuat vaksin dan lain-lain.
Dia juga bilang, Kementerian Luar Negeri naikkan triple warning jadi merah.
Tapi ketika ini efek ekonominya besar.
Amerika karena mitra dagang Cina ya.
Itu kemudian dikasih kepada wakil presiden.
Nah, sekarang Jokowi tunjuk wakil presiden, kalau enggak ya ketua KSP atau siapa pun untuk menjadi pemimpin tunggal dalam penyelesaian masalah ini.
oke tampaknya tadi yang dijelaskan oleh bang abed negun belum mengarah ke sana
Kalau koordinatif kan supporting.
Beliau udah ngomong, kita ini memastikan supporting dari masing-masing kelembagaan interdepartemen itu berfungsi.
Jadi kalau itu kan nggak komando.
Dia nggak bisa.
Virus ini lebih cepat daripada apa pun.
Oke, jadi Presiden Jokowi harus bertindak cepat dalam situasi.
Salah satunya itu strukturnya itu langsung.
Kalau di Amerika itu Mike Pence, di sini siapa?
Bang Abed nego tanggapan Anda?
Kalau kami tentu sebagai kantor staf presiden tentu ya kalau arahan presiden putusannya begitu ya pasti kita akan jalankan.
Tetapi lagi-lagi yang perlu kami sampaikan, ada beberapa pertimbangan-pertimbangan yang juga belum tentu misalnya komando itu menjawab.
Orang malah melihat krisisnya itu sangat dalam misalnya, sehingga perlu satu situasi yang harus diambil di dalam pendekatan satu komando tadi.
Tapi kan ini potensi sangat dalam dong kalau kemudian kita bicara soal ancaman virus ini.
Ini udah dalam sekarang.
Tetapi kan kita nggak berhenti juga.
Kan gitu loh. Kalau tadi ancamannya dalam ya kalau kita tidur-tidur aja.
Saya tambah sedikit ya, Bung ya.
Jadi kayak struktur yang ini yang saya bilang Anies dan Wali Kota Depok ya. Itu bukan partisipasi. Ini menurut saya udah ketidakjelasan.
Kalau state, negara, ya pemerintah, CQ pemerintah, dia harusnya dalam situasi krisis udah ada protapnya.
Ya, ini tiba-tiba Anies buat sendiri, ya kan, kemudian wali kota Depok bicara sendiri dari tadi, nggak bisa dong. Ini kan masalah sensitif.
Nggak bisa, harusnya satu jurubicara nasional.
Di mana-mana begitu kalau udah resiko begitu besar.
silahkan bang abed
Ya, tadi terkait dengan itu, misalnya dari Kementerian Kesehatan juga menyampaikan bahwa asistensi juga diberikan kepada pemerintah-pemerintah daerah.
Hanya kan tidak semua pemerintah daerah juga apa namanya di media misalnya gitu ya.
Nah, terkait dengan tadi yang disampaikan itu gitu ya, kita kan masih akan terus berupaya ini untuk melihat eskalasinya gitu ya.
Artinya situasi penanganannya kayak apa?
Makanya misalnya kami akan terus memantau perkembangan-perkembangan yang ada di lapangan, termasuk juga tadi beberapa komitmen yang dilihat tadi untuk misalnya untuk bagaimana kesiapan seluruh jaringan lab kita, gitu ya.
Bukan bagaimananya, tetapi kita dalam situasi yang kayak apa.
Bagaimana kesiapan seluruh rumah sakit kita gitu ya.
Itu kan semuanya harus dipastikan untuk itu.
Jadi ini memang kami tadi di dalam rapat tadi itu sangat menekankan bagaimana kerjasama dari semua.
Pemerintah melihat situasi hari ini sudah seberapa dalam?
Seberapa jauh sebenarnya?
Seberapa parah katakanlah begitu?
Situasi ini memang harus menjadi atensi yang lebih ya.
Dan artinya kita juga nggak mau terjebak di dalam apa.
Kepanikan yang kita ciptakan sendiri sebenarnya, gitu ya.
Kita mau memastikan bahwa seluruh proses dan protap itu berjalan gitu ya.
Dan kemudian juga rantai komunikasi dan data itu juga berjalan gitu ya.
Misalnya kami juga secara intens menerima laporan dari intelijen dan lain sebagainya gitu loh.
Jadi ini semua memang harus dilihat.
Dan lagi-lagi yang kita hadapin ini gitu ya.
Ada satu keadaan di mana wabah penyakit.
Memang situasi sekarang isunya bukan hanya health.
Yang disampaikan sama Bang Sagana tadi benar.
Ada ini pada.
Tertentu beyond help.
Ada ekonomi, ada politik dan lain sebagainya.
Tetapi itu satu konteks yang harus kita lihat.
Tetapi persoalan penyakitnya sendiri kan harus kita tanganin.
Karena pada akhirnya masyarakat itu berhadapan dengan persoalan itu gitu ya.
Jadi ini memang harus kita dorong.
Dan kami memang lagi-lagi sangat berharap dukungan dari banyak pihak.
Untuk tidak masuk pada.
baik terakhir bang abed itu gue singkat saja
Jadi arahan presiden apa begitu kemudian ada kasus ini?
Arahan presiden kami memang segera mengekskalasi tadi itu ya.
Dan protap kesehatan itu sesuai dengan standar WHO kita harus jalankan.
Seperti saya mengatakan tadi.
Bagaimana kami menelusuri traceability-nya.
Dilakukan untuk bisa melihat bagaimana titik-titik sebaran tadi itu.
Misalnya contoh begini.
Tadi misalnya kasus yang di Depok itu kan menarik.
Dia ternyata waktu dia masuk rumah sakit.
Dia itu nggak menginformasikan kalau dia berinteraksi dengan orang dan lain sebagainya.
Oleh sebab itu setiap warga negara itu punya kewajiban juga menjelaskan secara benar.
Dan baik gitu loh.
Misalnya kan kasusnya itu dia melaporkan setelah temannya yang di orang Jepang itu.
Dari Malaysia mengatakan saya sedang di Malaysia dan saya kena positif COVID.
Baru dia lapor ke dokter.
Dan dokter melakukan tindakan untuk itu.
Oleh sebab itu dibangun kesadaran kita di sini untuk semua orang-orang itu harus bisa menjelaskan.
Tidak hanya gejala atau apa.
Tetapi juga interaksi mereka dengan siapa.
Karena kan kita harus tahu bahwa.
Virus ini ada epicentrumnya di Cina yang sudah mulai turun.
Tapi kemudian di negara-negara lain sedang naik.
Apa kesimpulan Anda kemudian dari kejadian hari ini?
Dan apa yang dilakukan oleh pemerintah?
Ya, ini pemerintah belum jelas.
Ya, dia too late, too little. Ya, terlalu sedikit yang dilakukan oleh pemerintah.
Saya melihat Anies Baswedan misalkan ketika dia mengeluarkan Ingub.
Dan salah satu poinnya memerintahkan kepala Kesbangpol DKI.
Untuk menyelidiki seluruh orang asing yang ada di Jakarta.
Karena itu di bawah Kesbangpol.
Itu menurut saya itu karena Anies juga sudah tidak percaya dengan pemerintah pusat. Ya, itu.
Itu bahaya menurut saya.
Ini nggak bisa.
Kalau ini soal lain.
Orang soal Formula E atau apa.
Saya sih nggak ada masalah.
Itu oke lah.
Ini bisa kena ke saya juga.
Yang rumah sakit saya di Rumah Sakit Mitra Depok juga.
Ya kan, untung saya 2 minggu belum ke situ.
Markas saya di Paloma Menteng.
Di tempat mereka dansa itu.
Yang perempuan ini dengan orang Jepang itu.
Ini buat saya panik juga gitu loh.
Seperti masyarakat lain.
Publik juga panik saya.
Satu-satunya jalan buat Jokowi.
Itu nggak bisa sistemnya bukan komando.
Harus kalau urusan virus ini.
Yang kita udah keleleran nih.
Kasih komando satu.
Khusus untuk virus dan segala efeknya.
Tapi tadi kata Bang Abed.
Kalau soal itu artinya justru semakin mendalam begitu dilihatnya.
Ini memang dalam.
Kita nggak usah.
Orang kita ini udah diejek oleh Harvard University.
Kita nggak percaya.
Ya, Harvard itu udahlah.
Kata Luhut Panjaitan.
Udah bangga-bangga lu.
Ini semua yang saya rekrut orang Harvard.
Udah jelas Harvard tuh orang hebat.
Dia memang kajiannya statistik.
Tapi masa Indonesia 136 yang di sampel.
Untuk penduduk 260 juta.
Kayak gitu-gitu kita ngalah aja.
Kalau udah negara kita negara yang kurang pintar ya.
Belajarlah sama negara lebih pintar. Oke.
Artinya lebih ya sudah realistis saja.
Untuk kasus yang coronavirus.
Kalau Jokowi masih ambisi besar.
Udah nggak usah bangun-bangun lagi Kalimantan itu.
Ibu kota apa segala.
Kita menjadi orang yang bersabar menunggu ini selesai.
Isu ini selesai.
Baru kita mulai lagi dengan.
Sekarang bertahanlah.
kayak main bola ini bertahan nih sekarang
Baik, kita tunggu nanti bagaimana ya.
Bang Abed Nego, apakah akan ada satu komando?
Atau kemudian ini masih.
Kemudian di apa ya?
Sesuai dengan instruksi dari Presiden.
Tadi sudah dijelaskan oleh Bang Abed.
kita tunggu seperti apa
Mudah-mudahan pemerintah bisa menghandle situasi ini.
Supaya tidak panik orang.
Supaya tidak panik publik ya Bang Abed Nego.
Supaya ini juga tidak melebar ke mana-mana.
Terima kasih banyak Bang Abed Nego.
Bang Syagana sudah hadir di Layar Demokrasi pada malam hari ini.
Kami akan segera kembali.
Dengan informasi sektor industri manufaktur Indonesia.
Menjadi yang paling terdampak.
Dari merebaknya virus corona.
Apa kebijakan yang diambil oleh pemerintah?
Jawabannya usai jeda.
serta bersama kami di layar remokrasi